Naiknya status Gunung Merapi membuka sejarah bahwa erupsi freatik yang disusul erupsi magmatis pernah terjadi.
ini terjadi tahun seribu sembilan ratus tiga puluh satu
Kala itu letusan magmatis muncul setelah semua letusan freatik terjadi.
Artinya semua material lama telah keluar berganti dengan material vulkanis baru.
Ini disampaikan pihak Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi BPPTKG Selasa pagi di Yogyakarta.
Letusan freatik hanya melontarkan material vulkanis lama.
Sementara letusan magmatis mengeluarkan material vulkanis baru.
Kalau di Merapi yang 1931 itu karena didahului dengan kolaps daripada dome, itu adalah material lama.
Kemudian kubah ya, dom itu kubah. Nah, kemudian baru terjadi erupsi yang magmatik sesungguhnya. Ngaten.